Iya, itu kan tadi baru pemanasan. Ya. Iya. Baiklah. Ini adalah jurus mendapatkan hatinya Ustazah.
Nuyuy. Cepetan ya bikin kopinya. Ya ilah ilo, iya apa pade udah nyuruh, kagak sabaran juga.
Jangan lupa seperti biasa, manis enggak, pahit juga enggak, pokoknya pasti tengah-tengah.
Iya, ngapa saya jangan dituntun mulu? Pak deh, ntar dulu. Ada telepon, Pak deh. Aduh, belum dikasih gula lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Positi, nanti buatin teh manis anget untuk Ustazah Nuyu ya. Jangan lupa tehnya harus manis kayak muka.
Saya. Ustazah Nurul. Ya Allah. Iya Pak Ustadz, ya, udah saya bikinin dah ke situ ya. Iya, makasih ya.
Telepon. Telepon. Ayo, dari siapa? Ayo tebak. Gimana kopinya? Itu benar Ustazah Nurul. Iya, tadi Ustadz Musa bilang.
Katanya Ustazah Nurul udah di sini, Mas. Ustaz. Pade. Iya. Tapi yakin, yakin kan itu Ustazah Nurul?
Ini sudah ke-100 kali.
Bikin kopi itu selalu asin. Eh, yang kudu ngomel siapa sih sebenarnya? Ini yang etikanya kurang.
Saya yang udah ribuan kali semprot mulu. Itu biasain. Habis nangis pasti tidur.
Udah Pakde, buru-buru.
Ustazah Nurul. Ayo Pakde. Tunggu dulu.
Pak Positi, saya boleh ikut nggak?
Kamu kan lagi latihan silat.
Balik, balik, balik, balik.
Mau ikut nggak boleh.
Baik, anak-anakku semua.
Sekarang kita akan latihan secara berpasang-pasangan ya.
Yang satu menyerang dan yang satu lagi untuk bertahan ya.
Baik, sekarang Ustadz akan ambil contoh empat pasangan.
Mulai dari Hilda sama Lilis.
Yang kedua ada Ayu sama Butet.
Terus dari pihak santriwan, Ustadz mau Haikal sama Dodot.
Terus sama Indra dan Lukman.
Loh, Lukman, Indra, kok kalian malah joget-joget sih?
Udah siap semuanya?
Sekarang tunggu aba-aba dari Ustadz ya.
Kita siap dan mulai.
Indra, makasih.
Baik, sekarang sekali lagi.
Sobri, kamu gak jelas.
Teman-teman.
Ustazah Nurul ada di ruang guru.
Ustazah Nurul udah datang.
Serius, aku nggak bohong.
Eh, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Kalian sini dulu semuanya ya.
Kenapa kalian main kabur-kabur aja?
Ustazah Nurul udah datang.
Ada di ruang guru.
kita mau ketemu sama ustadz zanurul
Tapi kan kalian semua lagi latihan silat sekarang.
Ustadz izinin kalian untuk ketemu.
Kalian kembali ke sini lagi untuk latihan silat lagi ya.
Kalau ngabarin kan saya bisa jemput.
Ustadz Musa kayaknya seneng banget.

Ya, saya juga senang ada Ustazah Aulia di sini.
Apalagi kalau ditambah dengan Ustazah Abel.
Saya makin seneng deh tuh.
Terus Ustazah Nuyuy gimana kuliahnya di Cairo, lancar?
Alhamdulillah lancar Ustadz.
Kebetulan sekarang ini saya lagi libur panjang.
Makanya saya sempetin datang ke Kunanta.
Sering-sering aja tuh libur panjang.
Jadi Ustazah Nuyuy lama di sini.
Eh, baris, baris.
Kalian di sini aja, kalau deket-deket di sini aja.
Kita kan kangen sama Ustazah Nurul.
Oh, pantesan aja.
Kan ada orang yang saking kangennya sama Ustazah Nurul.
Nempelin fotonya berdua di dinding.
Sebentar.
Kalian lagi pada latihan silat kan?
Lebih baik sekarang kalian kembali latihan silat.
Kasian tuh Ustadz Ridwan udah nungguin.
Ustadz, bentar dulu.
Oke, Lilis masih kangen sama Ustazah.
Iya, Butet, ayo juga kan.
Latihan pencak silat kan juga penting.
Ustazah Nurul temenin aja ya.
Kalau gitu Ustadz Musa yang mulia dasar.
Juga ikut temenin deh ya.
Sekaligus ikut ngajarin juga.
Ustazah nggak apa-apa ya.
Yang nemenin ya. Ayo deh, ya.
Perhatikan Ustadz, Ustadz akan kasih.
Sedikit jurus untuk kalian semua ya, perhatikan ya.
Kalau di tingkatan silat tuh.
Ini paling rendah memang.
Tepuk tangan nih nggak apa-apa ya.
Berikutnya biar saya aja yang kasih teknik.
Silat yang baik dan benar ya.
Dengan ilmu yang saya miliki. Setuju kan?
Biasa.
Ini Ustazah Nuyuy sama Ustazah Aul harus lihat nih.
Tangannya mana dong?
Baik, perhatikan semuanya ya.
Silat, silat bukan ngeronggeng. Ada.
Iya, itu kan tadi baru pemanasan. Ya.
Ini adalah jurus.
Mendapatkan hatinya Ustazah Nuyuy.
Ya Allah, ya.
Tendangan geledek adalah.
Ini sakit, aduh.
Ya Allah, Ustadz.
tahan sebentar ya ustaz
Tahan sebentar ya Ustadz.
Ustazah Nuyuy menerima bunga ini.
Izinkan saya Ustadz Musa yang mulia dasantun.
Untuk menghirup betapa harumnya bunga ini.
Sebelum diserahkan kepadamu.